Selubung misteri pilihan bakal calon PDI Perjuangan dalam Pilkada DKI tahun depan masih tetap belum terkuak sampai saat ini.
Meskipun sang Ketua Umum Megawati Soekarno Putri buka suara kemarin dalam pidato membuka sekolah partai yang digelar di Depok.
Selain mengingatkan para calon kepala daerah agar tidak lupa asal-usul partainya.
Jika terpilih nanti, Mega juga sempat menyinggung Ahok yang kerap melontarkan tentang mahar politik.
Begitu. Ini sudah ada Bung Ansi Lema yang merupakan jurubicara tim pemenangan Ahok.
kita akan mengulasnya malam hari ini selamat malam bung ansi
selamat malam mas indra
Terima kasih sudah hadir. Lalu kemudian akademisi politik dari Universitas Paramadina, Hendri Satrio.
Selamat malam Mas Indra.
Baik, baik, Mas.
Masih larut dalam dinamika politik DKI tidak?
Ya, jelasnya begitu ya.
Dan nampaknya cuaca juga ikut-ikutan mempengaruhi peta politik di Jakarta.
Sudah sering, sudah berulang kali kita berbicara tentang dinamika, terutama relasi antara PDI Perjuangan.
Kemudian tentu saja dengan Ahok. Begitu.
Kita mengulang ini karena kemarin kita dengar akhirnya sang ketua umum buka suara.
Jika biasanya para elit PDI Perjuangan yang dengan nada-nada geram begitu kan berbicara soal Ahok.
Nah, hari kemarin begitu Megawati juga buka suara, apakah ini kegeraman ataukah justru sinyal malah akan bergabung.
Kita lihat salah satu poin yang disampaikan oleh Megawati Soekarno Putri tentang Ahok dalam pidatonya kemarin.
Jadi harus tahu.
Jangan asal wah.
Tapi sepeser pun nggak mau nyumbang.
Terus kita ini dibully.
Bahwa sepertinya kita ini juga minta mahar dan sebagainya.
Jangan gitu dong.
Tapi dari saya memangnya saya minta mahar, ayo terus terang.
Kalau dari ibu malah saya dibayarin.
gue kalau dua ribu mana saya dibayarin
Setengah mati loh.
Sama Pak Ahok itu di mana? Di Jakarta.
Ya, itu salah satu poin yang disampaikan Megawati begitu.
Apakah ini menjadi
Salah satu kekesalan elit elit PDIP yang lain.
Ketika sang ketua umumnya ternyata ada nada nada kesal juga seperti itu.
Bagaimana Bung Ansi?
Ya, Mas Indra, kalau saya melihat yang disampaikan Ibu Mega itu konstruktif dan positif positif saja.
Justru positif saja ya.
Ya, dan Pak Ahok juga sebenarnya sudah memberikan respon secara positif.
Nah, tidak ada nada dari Ibu Mega yang bertujuan untuk katakanlah menyudutkan ataupun juga memojokkan Pak Ahok.
jadi itu cuma penjelasan saja
Bu Mega bicara soal bahwa.
PDI Perjuangan ini.
Itu sebenarnya menentang keras mahar politik.
Bahkan ikut membiayai ya kandidat-kandidat yang diusung oleh PDI Perjuangan ini.
Dan sebenarnya tadi lewat pernyataan Ibu Megawati Soekarno Putri sendiri.
Ibu Mega setelah menegaskan.
Ketika Ibu Mega menanyakan kepada Pak Ahok.
Dan Pak Ahok sudah menjawab.
Tidak ada mahar politik ketika Pak Ahok berpasangan dengan Pak Jokowi pada 2012.
Bahkan untuk menggerakkan mesin partai.
Dan juga untuk apa ya?
Mengawal proses suara ini.
Itu dibiayai oleh PDI Perjuangan.
Jadi menurut itu yang.
Yang mungkin tadi belum sempat kita ambil secara lengkap gitu.
Tapi setelah itu memang ada permintaan dari Megawati bahwa fair dong Pak Ahok buka ke publik.
Jangan cuma yang dibuka bahwa kalau dicalonkan oleh partai politik tentu ada biaya biaya politik besar.
Yang dikesankan itu mahar.
Padahal lewat PDIP dulu.
Dia justru dibayarin.
Pak Ahok tidak pernah menyatakan bahwa PDI Perjuangan itu meminta mahar ataupun meminta uang saksi ataupun uang pemenangan.
Pak Ahok hanya mengatakan bahwa ya partai politik di Indonesia ini juga belum sepenuhnya lepas dari politik transaksional.
Dan sebenarnya yang mengatakan ini juga bukan hanya Pak Ahok.
Banyak pihak, bahkan kader-kader partai sendiri mengatakan itu.
Apalagi para pengamat politik seperti Mas Henry, Bung Henry ini.
Pasti mengatakan seperti itu.
Nah, dan ketika itu ditanyakan, Pak Ahok mengkonfirmasi bahwa itu tidak ada, tidak dilakukan oleh PDI Perjuangan.
Tetapi kalau kita mau membaca pesan yang disampaikan oleh Ibu Mega supaya lebih komprehensif dan integratif.
Kita harus melihat.
Yang pertama, penyampai pesan dalam hal ini komunikator ini adalah Ibu Megawati Soekarno Putri.
Disampaikan komunikannya ini adalah para kader PDI Perjuangan dan juga calon kepala daerah.
Dan disampaikan dalam momentum apa?
Momentum sekolah politik.
Nah, yang pertama, ketika bicara Ibu Megawati Soekarno Putri.
Ingat, Ibu Megawati Soekarno Putri ini adalah presiden kelima Republik Indonesia.
Dia adalah guru bangsa, dia adalah negarawan, dan juga adalah ketua umum DPP Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Dan menurut saya Ibu Mega selama ini menjadi penjaga roh PDI Perjuangan ini.
Artinya, apa yang disampaikan Ibu Mega dalam momentum mendidik para kader pemimpin.
Yang berasal dari PDI Perjuangan ini, tentu yang dia katakan itu adalah politik values.
Ibu Mega akan bicara soal pentingnya ideologisasi nilai nilai kader.
Bicara soal internalisasi nilai-nilai bagi calon pemimpin.
Karena itu contoh yang disampaikan Ibu Mega dengan mengangkat kasus Pak Ahok.
Ini Ibu Mega mau menyampaikan pesan ya.
Ini kita bisa membaca bahwa.
Jadi maksudnya kasus Pak Ahok ini hanya contoh saja.
Dan sebenarnya pesannya ini kepada kader PDI Perjuangan.
pesannya ini kepada
Pesannya ini kepada calon pemimpin bahwa.
Kalian juga jangan ragu kalau seandainya.
Masih ada praktek praktek politik transaksional.
Jangan ragu ragu untuk persoalkan ini, bahkan mungkin lapor kepada Ibu Mega.
Jadi ini sebenarnya pesan.
Pesan yang sangat edukatif.
Pesan yang sangat mencerahkan.
Dan sebenarnya.
Contohnya Pak Ahok.
Contohnya Pak Ahok.
Jangan begitu dong Pak Ahok.
Dan begini, Mas Indra.
Ibu Mega sangat mengenal Pak Ahok.
Kita semua mengerti bahwa hubungan emosional.
Kedekatan, keakrapan antara Pak Ahok dan Ibu Mega ini semua kita paham.
Pak Ahok sangat respect pada Ibu Mega.
Dan Ibu Mega tahu bahwa Pak Ahok itu.
Itu sosok yang tidak mau melakukan politik transaksional.
Mau mengeluarkan uang untuk mahar.
Jadi sebenarnya ini.
Ini adalah momen yang dipakai oleh Ibu Mega.
untuk melakukan pendidikan politik
justru mengingatkan dengan pak ahok
mengingatkan dengan contoh pak ahok
Setuju tidak Pak sudut pandangnya seperti itu, Bung Henry?
Ya boleh-boleh aja kalau ngomong gitu.
Tapi kan itu kan jelas-jelas memang buat.
Oh, khusus buat Pak Ahok aja ya?
Kalau dia pakai nama lain misalnya.
Bukan nama Ahok.
Bukan nama sebenarnya gitu ya.
Tapi kan itu jelas-jelas buat Pak Ahok.
Tapi sebetulnya yang ingin digarisbawahi Bu Mega itu adalah.
Untuk berbicara secara fair.
Jadi artinya kalau memang.
Tidak ada mahar ya katakan tidak ada mahar.
Bahkan Ibu Mega.
Saya rasa ini beberapa kali beliau mengatakan.
Setelah itu kita dibully.
Beberapa kali Mega dalam.
Pidato politiknya menyatakan setelah itu saya dibully.
Bukan kongres juga begitu.
Jadi nampaknya ada kegundahan dari Bu Mega.
Karena ada hal yang ditutup-tutupi.
Ditutupi oleh siapa?
Ya Pak Ahok lah.
Kan tadi Bu Mega ngomongnya begitu kan.
Jadi ini ada hal yang ditutupi oleh Pak Ahok.
Yang diinginkan oleh Bu Mega ya bicara yang fair fair aja.
Salah satu hal yang lemah dari Pak Ahok ini adalah.
Dia berbicara pada suatu saat.
Untuk kepentingan sesaat gitu ya.
Nah, yang digarisbawahi Bu Mega ini.
Saya rasa sangat penting untuk.
Didengar oleh Pak Ahok.
Ada kegundahan dari Megawati Soekarno Putri.
Bahwa bulian-bulian yang beliau terima.
Mungkin menurut beliau sudah.
Melewati ambang batas yang bisa ditoleransi. Bisa ditoleransi.
Kenapa saya katakan memang itu adalah.
Bu Mega sangat pintar dan pandai.
Dia tahu bahwa omongannya ini walaupun Ahok tidak ada di sana.
Tapi akan sampai.
Ya karena kan ada TV sekarang.
Ada media, ada koran.
Seperti yang kita lakukan saat ini ya.
Itu juga menjawab kegundahan dari kader kader PDIP.
Yang selama ini.
Jadi ini salurannya justru dari elit elit PDIP.
Atau kader-kader PDIP di bawah.
Yang selama ini geram.
Terwakilkan oleh ketua umumnya.
Dan waktu itu di acara ini kan.
Ibu Mega memberikan penghargaan kepada.
Yang memang berprestasi.
Seperti Hasto Wardoyo dan Tri Risma hari ini.
Untuk menyampaikan kuliah umum juga di sana.
Jadi ini menariknya adalah.
Pidatonya ini bukan untuk Pak Ahok.
Jadi memang ini pidatonya untuk Pak Ahok.
Tapi kalau pertanyaan Mas Indra tadi di awal.
Apakah ini merupakan kode kode?
Sinyal bahwa PDIP akan mendukung Pak Ahok.
Bahwa.
Tidak akan mengusung Pak Ahok.
Nah, ini bisa saja terjadi.
Mungkin di segmen-segmen selanjutnya.
Kita akan ngobrol. Tahu aja.
tahu aja segmenkasinya ya pak ikut
Enggak, tapi saya ingin menggarisbawahi.
Ada pernyataan Bu Mega yang minta Pak Ahok untuk fair.
Karena maksud dari dibully itu.
Apa yang disampaikan Pak Ahok itu.
Sisi lain begitu.
Walaupun tidak menuding PDIP.
Tetapi kan momentumnya saat itu adalah.
Diusung oleh partai.
Tidak mau menunggu PDIP.
Dengan mekanismenya itu.
Akhirnya maju secara independen.
Dengan partai politik itu.
Ada biaya politik untuk menggerakkan ini.
Dan itu segala macam.
Yang kemudian terasumsi adalah.
Dan asumsinya menempel kepada PDIP.
Karena saat itu memang.
Ahok sudah disebut dekat dengan PDIP.
Tetapi tidak jadi maju dengan PDIP.
Nah, yang dimaksudkan oleh.
Megawati Soekarno Putri adalah fair juga dong.
Menyampaikan ke publik.
Mungkin partai-partai politik ada maharnya.
Tetapi dengan PDIP.
Justru tahun 2012 saat itu.
Ahok dibayari oleh PDIP.
Apakah perlu tidak mungkin?
Pak Ahok menyampaikan ke publik.
Menjawab kegundahan Bu Mega tadi.
Bahwa justru dia dibayari oleh PDIP.
Khusus untuk PDIP dan Gerindra.
Yang mengusung Pak Joko Widodo dan Pak Ahok.
Pada pilkada 2012 yang lalu.
Bukan baru menjelang.
Pilkada DKI Jakarta 2000.
Yang akan datang ini.
Pak Ahok bicara soal mahar politik atau.
Ada atau tidak.
Sejak awal 2012.
Itu Pak Ahok sudah bicara.
Bahwa beliau bersama Pak Joko Widodo.
Mau diusung oleh PDI Perjuangan dan Partai Gerindra.
Karena memang mereka tidak.
Mereka tidak menetapkan mahar politik.
Sebenarnya pernyataan-pernyataan seperti ini
Sudah dari jauh-jauh hari.
Kalau kita bicara dalam konteks.
Asumsi yang seperti dikatakan oleh Mas Indra.
Penilaian ataupun catatan kritis terhadap partai politik.
Ini kan berangkat dari persepsi publik.
Yang meluas di tengah masyarakat kan begitu.
Masyarakat memang melihat.
Di banyak kasus.
Kabupaten, kota, bahkan provinsi.
Partai politik ini kerap kali.
Belum bisa sepenuhnya.
Melepaskan diri dari politik transaksional ini.
Jadi bukan mereka.
Momentumnya saat itu agak berbarengan.
Dengan ketika Ahok memutuskan untuk maju independen ya? Ya, karena.
Dan meninggalkan PDI Perjuangan kesannya.
Karena pada saat itu kan.
Ya tentu komunikasi.
Ataupun komunikasi yang paling otentik.
Itu hanya dipahami oleh.
Pihak PDI Perjuangan dan juga Pak Basuki Cahayapurnama.
Nah, pada saat itu kan.
Sampai hari ini kan kita tahu bahwa Pak Ahok ini.
Bukan merupakan salah satu kader.
Salah satu partai.
Pak Ahok adalah gubernur politisi yang tidak berpartai.
Sampai hari ini.
Dan kita bisa melihat bahwa relasi.
Politik antara Pak Ahok dan 10 partai yang ada di DKI Jakarta ini.
Tidak berjalan mulus sepenuhnya.
Jadi relasinya tidak melulu harmonis.
Nah, dalam konteks itu sebenarnya.
Ada peran-peran yang dimainkan oleh masyarakat sipil.
Yang kemudian mengorganisir diri dalam bentuk teman Ahok ini.
Mereka khawatir kalau misalnya nanti Pak Ahok ini.
Tidak diusung oleh satu partai politik pun.
Karena itu kemudian mereka mengambil langkah proaktif.
Mengambil langkah antisipatif.
Untuk mengumpulkan KTP.
Melalui jalur persorangan.
Kira-kira poinnya di situ sebenarnya.
Nah, kalau kita bilang.
Tapi kan saat itu setelah muncul itu.
Kemudian ada sebut-sebut.
Istilah kemudian mahar.
Yang kemudian dirumuskan sendiri begitu ya.
Oleh mungkin sejumlah pihak begitu ya.
Tetapi walaupun maksudnya Ahok adalah.
Kalau maju lewat partai politik.
Membutuhkan sejumlah biaya.
Jumlah untuk menggerakkan mesin partai dan lain sebagainya.
Yang kemudian terkesan seperti mahar.
Lalu muncul istilah deparpolisasi dan sebagainya.
Yang saat itu.
Dari elit PDI Perjuangan.
Nah, ini kan ketika ketua umum bicara hari ini.
Ini kan menjawab.
Kita agak flashback ke belakang sedikit.
Seperti ya inilah sebenarnya suara-suara dari bawah.
Yang kemudian akhirnya disuarakan langsung oleh ketua umumnya.
Ya, Jakarta ini kan sebenarnya etalase politiknya Indonesia.
Barometer politiknya Indonesia.
Jadi apa yang terjadi di Jakarta itu dilihat.
Orang mulai dari Aceh sampai Papua.
Dari Miangas sampai Pulau Rote.
Nah, tadi ada satu ya.
Deparpolisasi itu terminologi yang bukan dikeluarkan.
Oleh Pak Basuki Cahayapurnama.
Nah, tetapi kita tahu bahwa.
Itu sebenarnya muncul dari pihak partai politik sendiri.
Kan bicara soal deparpolisasi.
Nah, yang berikut.
Pak Ahok sudah menegaskan bahwa memang.
PDIP tidak meminta mahar.
Dan itu keluar dari mulutnya Ibu Megawati Soekarno Putri.
Pada saat menyampaikan apa ya.
Materi pidato di sekolah ini.
Itu dia yang maksudnya.
Maksudnya meminta karena ini sudah.
Beberapa kali dibully.
Yang berikut, yang membuli itu bukan Pak Ahok.
Ya, ini kan masyarakat yang melihat.
Pak Ahok juga kerap kali dibully.
Kan seperti itu.
Nah, juga mungkin partai politik kerap kali dibully.
Dan ini sebenarnya hal yang biasa saja.
Dalam koridor demokrasi kalau misalnya.
Argumentasi yang disampaikan ini.
Ini bisa dipertanggungjawabkan secara etik dan rasional.
Kira-kira begitu, Mas Indra.
Bagaimana Bung Hendrik kalau kita selama ini
Begitu ya melihat.
Juga mungkin hadir di studio ini.
Ditanya oleh wartawan di luar sana.
Sejumlah elit PDI Perjuangan.
Keras, bahkan beredar video.
Begitu ya di YouTube begitu kan.
Kemudian ada apa?
Kemudian rapat rapat internal.
Terutama DPD DKI.
Yang kemudian menyebutkan bahwa.
Sudah pasti tidak akan mendukung Ahok.
Tidak mendukung petahana gitu.
Ini kemudian diasumsikan oleh.
Analisis analisis politik begitu bahwa.
PDIP belum.
Tentu mereka yang berbicara.
Karena tergantung dengan Megawati.
Nah, kita lihat kemarin.
Megawati, sang ketua umum PDI Perjuangan.
Dengan apa yang terjadi pada elit-elit.
Yang selama ini.
Geram terhadap Ahok.
Ataukah ini justru berbeda?
Kalau kita tarik lagi.
Sebelum pembukaan sekolah ini.
Megawati melakukan manuver yang.
Cukup mencengangkan misalnya.
Mengganti Bambang Deha dengan.
Ini juga membuat kita bertanya-tanya.
Karena ini bukan serta-merta artinya.
Gara-gara Bambang Deha mengusung.
Serta merta menggambarkan bahwa.
Megawati dan PDIP pasti mendukung.
Mas Adi pun.
Belum menunjukkan preferensi politik.
Gitu. Nah, kemudian.
Hal ini dilanjutkan lagi dengan.
Pidato politik Ibu Megawati yang memang.
Sangat menjurus kepada.
Jadi kalau tadi.
Kita semua mengerti.
Hubungan emosional antara Ahok dan.
Saya mah jujur aja nggak ngerti.
Kenapa demikian, nggak ngerti.
Kalau misalnya semobil bareng menuju ke.
Rapat di Kita nggak pernah tahu.
Apa yang terjadi di sana.
Ini kan semuanya.
Masih dalam tatanan claiming.
Pak Jarod klaim.
Para elit-elit PDIP juga yang juga claiming gitu.
Kan kita nggak pernah tahu.
Kalau kita tarik 2012 misalnya.
Waktu itu keras.
Atau PDIP akan dukung.
Foke Adang Dorojatun waktu itu kan.
Tapi di ujung-ujung.
Wacana ke arah sana memang.
PDIP akan mendukung Ahok atau tidak ya.
Opini publik yang dibangun adalah.
PDIP akan Ahok Jarot lagi.
Ini seperti 2012 berarti.
Sebenarnya seperti itu ya.
Dan bisa saja.
PDIP menemukan calonnya sendiri.
Jadi belum terlihat jelas.
Dari pidato yang dilakukan oleh Megawati.
Walaupun sempat menyinggung Ahok.
Dan lain sebagainya.
Ya, karena memang masih.
Masih semua masih tanda tanya.
Jadi kalau dari pergerakan-pergerakan.
Bu Mega sama sekali.
Bu Mega belum mengarahkan bahwa.
Ini pasti akan ada Ahok Jarot.
Kenapa saya katakan demikian?
Kalau memang Jarod yang diusung.
Kenapa panggung kemarin diberikan?
Kepada Risma dan Hasto Wardoyo.
Kan bisa saja Risma dan Jarod.
Itu memiliki makna tersendiri menurut Anda ya?
Karena kan yang dilihat adalah.
Mega sendiri mengatakan bahwa.
Para pemimpin-pemimpin ini.
Telah menjalankan program sesuai dengan Pancasila.
Dan kaedah-kaedah PDIP.
Baik, kita tahan dulu.
Nanti kita akan lanjutkan dengan poin lain.
Yang disampaikan Megawati.
Yang tidak kalah menariknya.
Bahwa dia mengingatkan.
Calon-calon kepala daerah.
Yang diusung oleh PDI Perjuangan.
Jangan lupa akarnya.
Jangan lupa asal-usul partai yang mendukungnya.
Kami akan mengulasnya.
Salah satu poin yang disampaikan oleh
Calon calon kepala daerah.
Dari internal partai.
Ataupun yang akan diusungnya nanti.
Atau tidak boleh.
Calon calon kepala daerah.
Nanti jika terpilih.
Tidak boleh menolak disebut.
ini yang menarik
Saya ingin tanya dari.
Sambil kita menunggu kutipannya.
begitu yang muncul ya
bagaimana bang indri melihat ini
Partai yang mampu menghadirkan.
Pemimpin-pemimpin yang mengejutkan Indonesia.
Nah, ini nampaknya dimanfaatkan.
Terhadap apa yang terjadi di Indonesia.
Yang disampaikan oleh.
Megawati pada saat.
Kode keras ya.
padahal pada saat
Sampai di balai kota.
Tapi juga menyeberang balai kota.
Ke seberangnya kan ada istana.
Jadi nampaknya juga langsung mengejar ke sana.
Kenapa Megawati akhirnya.
Sampai tega gitu ya.
Menurut Anda kenapa sampai tega?
Istilahnya kenapa tega?
Apa pun yang terjadi.
Citra penilaian rakyat.
Ini mau tidak mau bergantung dari.
Karena yang mengusung Jokowi adalah.
Kalau yang digantungkan.
Tidak merasa digantungkan.
Mungkin menurut bahasa Ibu Mega seperti itu.
Inginnya jalan sendiri.
Ya jadinya repot juga.
Surveinya kedai kopi misalnya, Mas Indra.
Kelompok Diskusi dan Kajian Opini Publik Indonesia.
Justru kritikan-kritikan paling banyak datang dari PDIP.
Justru oposisi jarang sekali mengkritik.
Harusnya menjadi oposisi ya.
Segala sesuatunya di DPR.
Nampaknya menjadi lebih mudah.
Ini kan pernyataan besar gitu.
PDIP lebih sering mengkritik.
Karena PDIP lebih peduli.
Bahwa citranya dia.
Itu akan tergantung sekali oleh Jokowi.
Kalau oposisi kan enggak.
Ya salah ya salah aja gitu kan.
Mereka tidak terlalu berkepentingan terhadap ini.
Itu dalam korelasinya ya?
Balik lagi ke masalah yang tadi.
Kenapa Bu Megawati begitu ingin berterus terang kepada rakyatnya?
Kepada calon-calon kader-kadernya misalnya.
Ini kenapa akhirnya perlu diingatkan?
Karena di 2019 nanti.
Kemungkinan besar kader-kader PDIP juga yang akan bertarung di 2019.
Terlepas apakah Jokowi akan diusung lagi oleh PDIP.
Ataukah ada diusung oleh Golkar?
Ataukah ada partai baru yang muncul?

itu kan nanti kita bicara dua ribu sembilan belas
Tapi rakyat melihatnya kemungkinan besar 2019 ini akan hadir lagi kader-kader yang dari PDIP.
Bedanya, Mas Indra.
Sempalan kader PDIP ini belum pernah membentuk sebuah partai baru yang kuat.
Tidak seperti Golkar.
Ini kan jadi.
Kalau Golkar kan banyak partai sempalanya.
Nah, ini menarik sekali.
Nah, bila kita lihat ini.
Bukan maksud mendorong PDP.
Sempat bikin partai baru begitu ya?
Dan sebetulnya begini.
Ini kode juga buat Pak Jokowi untuk kembali mengingat asal partainya karena sudah 2016 akhir.
Sebentar lagi akan 2019.
Jadi mau nggak mau Pak Jokowi harus mempertimbangkan hal ini.
Tapi apa yang dilakukan PDIP tadi harusnya sih bisa dicontoh oleh partai partai lain.
Tapi kalau kita sedikit kembali sudut pandangnya.
Itu katakanlah kalau misalnya nyebrang begitu ya ke istana.
Tapi kalau misalnya katakanlah dengan asumsi pernyataan ini, ada juga yang melihat bahwa.
Oh, berarti ini kemudian nantinya dukung Ahok dong.
Ini intinya mau mengingatkan Ahok dan kepala daerah yang lain tentu saja yang hadir.
Kalau hadir kan internal mereka sudah pasti begitu kan.
Apakah juga mengingatkan pada Ahok?
Jangan sampai lupa pada partai yang mengusungnya begitu.
Kalau misalnya jadi ini ya, Bung Ansi ya.
Politik kan persepsi ya.
Kita bicara persepsi.
Katakanlah nanti misalnya jadi.
Diusung oleh PDI Perjuangan.
Mungkinkah seorang Ahok ini diikat tidak boleh lupa dengan PDI Perjuangan?
Mas Indra, Mas Indra harus ingat kata Bu Mega.
Bu Mega udah pernah ngomong ke teman teman media.
Jangan Ahok melulu yang ditanya.
Tiap kali ketemu Ahok, Ahok, Ahok.
Seolah-olah hanya Ahok aja tiap hari kan begitu.
Nah, tapi poinnya begini, Mas Indra.
Tugas dan tanggung jawab utama partai politik itu adalah mendidik kadernya.
Untuk memiliki integritas dan kapasitas.
Untuk menjadi pelayan rakyat.
Untuk menjadi petugas rakyat.
Bukan tugas partai ya?
Insan-insan yang memberikan pelayanan prima kepada masyarakat.
Ketika kita bicara soal pejabat publik.
Pejabat publik itu sejatinya adalah pelayan masyarakat.
Dan partai politik secara teoretik.
Itu adalah alat, sarana, dan instrumen.
Yang dipakai untuk mendapatkan kekuasaan.
Dan kekuasaan ini harus berorientasi pada bonum commune.
Nah, setiap partai politik termasuk PDI Perjuangan.
Itu selalu bicara soal nawacita.
PDI Perjuangan itu bicara soal.
Pentingnya memperjuangkan wong cilik.
PDI Perjuangan punya komitmen yang kuat.
Terhadap yang kita kenal dengan nama.
Ataupun Pak Ganjar.
Siapa pun yang menjadi kader PDIP.
Ataupun kepala daerah yang diusung.
Oleh PDI Perjuangan.
Ketika mereka menduduki jabatan jabatan strategis.
Sebagai pejabat publik.
Mereka harus tetap membawa.
Dalam menjalankan kekuasaan mereka.
Karena itu saya.
Ini tergantung kita mau melihat.
Ada satu perspektif yang membenturkan.
Antara petugas partai di satu sisi.
Petugas ataupun pelayanan.
Tapi ada yang melihat sebenarnya ini sebenarnya sejalan.
Tergantung perspektif mana yang Kalau Anda melihatnya yang
Perspektif mana yang mau kita pakai?
Kalau saya melihat apa yang disampaikan Ibu Mega.
Ibu Mega bicara tentang pentingnya ideologi.
Ideologisasi nilai-nilai dari kader-kader partai.
Ibu Mega menegaskan tentang.
Tentang pentingnya Trisakti.
Tentang pentingnya memperjuangkan clean and good government governance.
Nah, apa yang bertolak belakang dengan yang diperjuangkan oleh Pak Joko Widodo?
Dan yang bertolak belakang yang diperjuangkan oleh Pak Basuki Cahayapurnama.
Atau Ibu Risma?
Kalau kita lihat sebenarnya Ibu Mega ini suka sosok sosok seperti Ibu Risma.
Suka orang seperti Ganjar.
Suka orang seperti Ridwan Kamil.
Suka orang seperti Pak Ahok.
Mereka ini adalah orang-orang pekerja keras.
Yang kinerjanya itu lebih besar dari sekedar.
Dan Ibu Mega itu orang yang sangat cermat.
Untuk bisa melihat.
Kira-kira siapa yang harus dia percaya?
Siapa yang harus dia yakini?
Karena itu sampai hari ini.
PDI Perjuangan dalam konteks Jakarta.
Itu masih betul secara cermat dan hati hati.
Karena mereka tentu tidak mau mendukung calon yang salah.
Dan kemudian dukungan mereka ini menjadi.
Katakanlah kalau memang tidak bertolak belakang.
Kata-kata seperti jangan menolak loh disebut petugas partai.
Artinya kan ada kegundahan sebenarnya.
kalau bu hendri melihatnya seperti
Sebetulnya kan tadi dibilang bahwa Ahok ini adalah gubernur yang tidak berpartai.
Ya, itu bukan prestasi.
Kalau dia dari awal maju sebagai gubernur.
Atau wakil gubernur tanpa partai.
Dia itu meninggalkan partai yang mengusungnya.
Sebetulnya Bu Mega melihat itu kan.
Jangan sampai menolak disebut petugas partai.
Begitu diusung oleh PDIP.
Jangan sampai melakukan hal itu.
Itu adalah realita.
Apakah Prabowo waktu itu protes?
Ahok kemudian tiba-tiba meninggalkan beliau.
Apakah kemudian Prabowo dan Gerindra marah-marah?
Persilahkan saja Pak Ahok.
Tapi Pak Ahok punya citra yang seperti ini.
Itu yang tidak diinginkan oleh Megawati.
Citra lari dari partai pengusung.
Makanya dia bilang.
Jangan sampai lupakan partai pengusung.
Karena sudah ada contohnya.
Ahok lari dari partai pengusungnya.
Itu yang tidak diinginkan sebetulnya.
Saya akan menjawab ya.
Jadi Pak Ahok pertama masuk politik.
Beliau bergabung dengan Partai Indonesia Baru.
Dan kita ketahui Partai Indonesia Baru ini adalah partai yang tidak melewati ambang batas.
Dan kemudian Pak Ahok harus berpindah partai.
Pak Ahok masuk menjadi anggota kader Partai Golkar.
Pada saat itu.
Jadi bukan lompat maksudnya PIB ya?
Supaya pengamat politik ini juga paham dan mengerti gitu ya.
Jadi supaya mereka nih lebih clear.
Melihat hal ini?
Oh ya ngerti kalau itu.
Saya mengerti itu, Bang.
Jadi jangan lagi kemudian Anda berandai-andai.
Enggak, enggak.
Saya mesti klarifikasi.
saya mengerti itu
Penjelasannya tidak ngerti.
Mengerti itu.
Itu partainya sudah tidak ada begitu.
jadi harus pilih partai baru
Sekarang dijelaskan aja kenapa yang tadi saya katakan itu.
Ini prosesnya adalah kenapa Mega mengatakan itu?
Karena pastinya ini mengingatkan Pak Ahok kalau sudah diusung nanti tolong jangan lari lagi.
yang harus masyarakat dan pemerintah
Dan publik tahu ini adalah reasoning dibalik.
Kenapa Pak Ahok berpindah partai?
Ya, PIB karena alasan itu.
Ketika di Golkar, Pak Ahok kemudian ditawarkan maju oleh Gerindra.
Sebagai konsekuensinya Pak Ahok harus berpindah partai.
Itu yang kedua.
Nah, ketika Pak Ahok meninggalkan Gerindra, itu ada problem ya sikap Partai Gerindra terkait dengan undang-undang pemilu kada yang mau direvisi.
Pada saat itu Gerindra itu memiliki sikap politik.
Untuk mendorong pilkada dilakukan oleh DPRD.
Jadi pilkada tidak langsung.
itu yang tidak cocok maksudnya
Ini yang secara prinsipil tidak cocok dengan nalar politik Pak Ahok dan juga yang menjadi keinginan publik.
Nah, PDI Perjuangan pada saat itu, Ibu Mega mendorong pilkada tetap secara langsung.
Nah, apakah ini tidak bisa dicerna sebagai suatu pilihan yang etik dan rasional?
Nah, kalau pengamat politik tidak paham soal ini kan problem.
Tidak bisa bicara soal integritas.
Ini kelihatannya bukan ngomongin saya kok, nggak apa-apa. Ya, kalau.
Tidak, ini kan publik yang akan menilai kan.
Ini kan publik yang akan menilai.
Tapi saya harus menjelaskan bahwa ada alasan dibalik ini.
Dan yang berikut, loyalitas tertinggi, Bung Karno juga mengatakan.
Loyalitas tertinggi itu adalah kepada bangsa dan negara.
Bukan kepada partai?
Partai itu adalah alat untuk memperjuangkan ini.
Bahkan John F. Kennedy itu presiden Amerika Serikat ke-35 pada tahun 61 mengatakan ada.
Loyalty ya, ends ya to my party.
Ends ya when my loyalty to nation or to state itu begins.
Jadi sebenarnya tidak ada yang harus dipertentangkan.
Dan visi dari PDI Perjuangan itu apa?
Kesejahteraan dan keadilan masyarakat.
Dan itu ujungnya.
Ini tadi lagi ngomongin pesan pidato loh. Iya.
Pesan pidatonya seperti itu.
Ya, makanya kita kembali ya, kita kembali ke pesan pidato.
Tapi artinya gini, hari ini masyarakat.
Hari ini masyarakat sudah paham bahwa Pak Ahok.
Pak Ahok pindah itu.
Nah, jadi jangan didistorsi poin.
Tapi Anda melihat tidak kekhawatiran Bu Mega misalnya dengan pernyataan yang seperti bahwa.
Jangan lupakan, seorang pemimpin itu tidak melupakan akarnya, tidak melupakan partainya begitu.
Kalau dibuat pilihan yang ekstrim.
Loyalitas seorang politisi itu mesti pada negara.
Jadi bicara ya tidak lagi pada kepentingan partai A, partai B atau partai C.
Ketika sudah menjadi pejabat publik, dia adalah menjadi milik publik.
Karena itu harus berorientasi pada kepentingan publik.
Bukan kepentingan kelompok A, kelompok B, atau kelompok C.
Nah, selama ini kenapa kita, bangsa kita tidak maju-maju?
Karena kita hanya bicara soal kepentingan partai A, bicara soal kepentingan partai B, partai C, kelompok A, kelompok B.
Kita lupa menambahkan kata.
Kepentingan bersama atau kepentingan publik.
Kita lupa menggarisbawahi yang kita sebut dengan bonum commune.
Kesejahteraan rakyat adalah hukum tertinggi.
Dan itu sebenarnya menekankan pada kepentingan publik.
Di atas kepentingan kelompok kelompok ini.
Partai politik adalah bagian dari kelompok kelompok ini.
Kita tahan dulu, nanti kita akan ulas lebih lanjut.
Apalagi menjadi poin-poin yang disampaikan oleh Megawati dalam pidatonya kemarin. Saat lagi. Nah, karena mereka
Perjuangan. Saya ya ndak mau kalau disamakan sama partai lain. Alhamdulillah kalau dari jumlah saja sekarang kita paling besar.
Ini pasti kaitannya dengan DKI. Kenapa?
Paling besar karena di DKI 28 kursi.
Sementara tiga partai yang mengusung Ahok sekarang pun tidak sampai 28 ya.
Walaupun memenuhi syarat untuk mengajukan diri begitu.
Nah, ini kenapa kami tampilkan?
Karena di sini memunculkan sejumlah syarat.
Syarat syarat yang seperti yang disebutkan tadi.
Jangan lupa akarnya.
Kalau misalnya jadi mengusung Ahok, mungkin ini juga untuk Pak Ahok juga begitu.
Jangan lupa akarnya.
Nah, pertanyaan saya kembali.
Mungkinkah Pak Ahok itu menuruti sejumlah syarat tadi?
Kalau misalnya dibandingkan loh.
Tiga partai yang lain.
Pernah kita diskusi sebelumnya.
Tiga partai yang lain mau mengusung secara tanpa syarat kok PDP.
Ini jawaban dari ketua umumnya.
Kita sorry tidak mau disamakan dengan partai lain.
Bagaimana, Bung Ansi?
Sah sah saja Ibu Mega menyatakan seperti itu.
Dan saya juga tidak ingin mengomentari internal PDI Perjuangan.
Mereka memiliki mekanisme internal tersendiri.
Dan itu kedaulatan mereka dan yurisdiksi PDI Perjuangan.
Tetapi kalau kita mau membaca dan memahami Pak Ahok.
Yang pertama, sebelum didukung oleh tiga partai.
Ini Pak Ahok ini didukung oleh KTP 1 juta sekian.
Dan itu kalau dikonversi itu berada di urutan kedua di bawah PDI Perjuangan ya.
Suaranya itu fantastis.
Ya, dalam waktu beberapa bulan Pak Ahok.
Suaranya di bawah PDI Perjuangan.
Nomor satu di Jakarta kan PDI Perjuangan.
Nomor dua kan Gerindra.
Nah, suara pengumpulan KTP Pak Ahok itu 1 juta sekian.
Itu di atas 9 partai yang lain.
Hanya di bawah Partai Gerindra.
Nah, itu kalau dikonversi sebenarnya.
Itu juga bisa dihitung ada sekian kursi sebenarnya.
Yang kedua, pengumpulan KTP.
Nggak kalah juga dengan PDIP maksudnya.
Yang kedua, pengumpulan KTP ini harus dibaca begini.
ini adalah suara masyarakat
Ini adalah suara masyarakat sipil yang menginginkan bahwa Pak Ahok ini memimpin Jakarta.
Masyarakat sudah menyampaikan aspirasinya.
Dan aspirasi masyarakat ini menunjukkan bahwa Pak Ahok memiliki legitimasi yang kuat.
Karena didukung oleh 1 juta KTP sekian.
Dan ini sebenarnya pesan yang disampaikan kepada partai politik.
Dan secara kebetulan itu ditangkap oleh Partai Nasdem, Partai Hanura dan juga Partai Golkar.
Yang melihat bahwa masyarakat sudah menyampaikan aspirasi.
masyarakat sudah menyampaikan aspirasinya
Setidaknya memiliki legitimasi.
Berupa dukungan yang lumayan banyak.
Dan ini kemudian diikuti oleh dukungan tiga partai.
Ini kan persoalan.
Partai mau pasang telinga, membuka mata, membuka hati untuk mendengar aspirasi publik atau tidak.
Nah, jadi tiga partai ini kemudian menyatakan kami ingin mendukung.
Tidak harus mengusung, tidak apa-apa.
Bahkan mereka mengatakan dengan tanpa syarat.
Nah, Pak Ahok.
Partai ini dan teman Ahok.
Ini menyatakan bahwa mereka akan mendukung ataupun mengusung dengan tanpa syarat.
Kalau toh ada syarat, syaratnya tuh cuma satu.
Yaitu tanpa syarat tadi.
Jadi jangan dukung dengan syarat syarat.
Nah, karena itu sampai hari ini Pak Ahok pada prinsipnya itu terbuka berkomunikasi dengan partai politik.
Jadi artinya pun artinya itu memang sudah.
Tetapi kalau ingin mengusung Pak Ahok.
Silahkan saja dengan satu syarat tadi.
Jangan datang dengan syarat syarat.
Nah, karena para pendukung Pak Ahok.
Para pengusung Pak Ahok ini yang sudah ada.
Partai dan teman Ahok ini.
Tidak ingin memberikan beban politik kepada Pak Ahok.
Tidak ingin menuntut terlalu banyak kepada Pak Ahok.
Kita ingin Pak Ahok itu berjalan dengan tenang.
Kalau toh yang diminta.
termasuk syarat ini
Termasuk syarat tidak lupa akar partai pengusungnya.
Itu tergantung bagaimana pembicaraan nanti Pak Ahok dengan ini.
Pak Ahok merasa terbebani atau tidak.
Kami yang menjadi pendukung Pak Ahok ini mengatakan.
Kita tidak ingin memberikan beban politik kepada Pak Ahok.
Jadi silakan Pak Ahok ini.
Yang penting Pak Ahok bekerja.
Berorientasi bagi kemajuan Jakarta.
Dan kebaikan warga Jakarta.
Dengan contoh 1 juta KTP tadi.
Benarkah Ahok memang tanpa beban?
Nggak dukung ya sudah.
Kami cukup berangkat dengan tiga partai ini.
Ataukah sebenarnya masih membutuhkan satu lagi?
Ya, masih membutuhkan.
Buktinya sampai hari ini belum memunculkan wakilnya.
Jadi artinya kan ada tunggu-tungguan kan.
Dari hasil survei terakhir Kedai Kopi kan memang.
Pak Ahok juga tertahan.
Tapi kenapa akhirnya menunggu?
Kemudian sampai saat ini juga PDIP.
Tidak mau mengungkapkan siapa kira-kira.
Yang akan dicalonkan. Ini kan.
jadi sebenarnya punya beban juga berarti pak ahok ya
Tunggu-tungguan aja.
Dan Ahok tahu.
Siapa pun yang akan diusung dari PDIP.
Akan menjadi lawan beratnya dia nanti.
Karena PDIP loyalisnya paling tinggi di Jakarta, 70%.
Jadi kalau nanti siapa pun yang diusung.
Dan kemudian akan jadi lawan berat Ahok.
Makanya dia mengharapkan sekali.
Ada dukungan dari PDIP.
Pak Ahok ini gubernur yang baik.
Bagus dan banyak melakukan beberapa hal.
Yang belum dilakukan oleh gubernur-gubernur sebelumnya.
Yang ada di Indonesia kan harus tetap dijalankan.
Kalau memang ada calon calon lain.
Yang bisa diberikan kesempatan.
Oleh warga Jakarta, kenapa tidak?
Karena kan tidak ada jaminan bahwa.
Hanya Ahok yang bisa melakukan semua ini.
Bisa juga melakukan hal hal.
Seperti yang Pak Ahok lakukan.
Jadi proses tunggu tungguan ini.
Yang membuat menurut saya juga.
Jadi kalau tadi ya tanpa syarat.
Yang memang akhirnya bersyarat-syarat.
Hanya kan masalahnya nanti adalah.
Syarat syarat ini diungkapkan ke publik atau tidak.
Tapi dalam sebuah dinamika politik.
Saya rasa wajar saja bila ada syarat-syarat.
Bahkan ya itu tadi kan.
Tanpa syarat itu adalah syarat.
Nah, ini kelihatannya memang.
Masih akan lama mendekati 21 September nanti.
Dan sampai saat ini Ya. lagi ya.
Sampai saat ini.
Kedai Kopi pun mencatat.
Kepuasan publik terhadap Pak Ahok juga paling tinggi.
Lantas apakah kemudian tertutup?
Bagi calon lain untuk maju ke Pilgub DKI.
Nah, ini yang saya rasa belum.
Kansnya masih tetap ada.
Nah, kenapa akhirnya semua mata melihat PDIP?
Ada dua alasannya. Itu yang pertama.
Adalah loyalis PDIP paling tinggi.
Kemudian PDIP punya stok.
Pemimpin yang memang siap diajukan ke Jakarta.
Yang menarik lagi misalnya.
Walaupun kepuasan publik di.
Pada Pak Ahok tinggi.
Responden waktu itu ditanya.
Apakah calon alternatif bisa mengalahkan?
Dan alasannya ada tiga yang kuat.
Yang bisa mengalahkan Pak Ahok.
Yang pertama adalah bila Pak Ahok tersandung hukum.
Yang kedua adalah bila ada koalisi antara PDIP dan Gerindra.
Akan ada kejutan bila head to head.
Hanya dua pasang calon.
Sampai saat ini beliau masih paling tinggi.

Jadi kemungkinan masih ada begitu ya.
Sejarahnya selama Pilkada Jakarta berlangsung.
Belum pernah ada petahana dua periode.
Kita sekali lagi akan melihat satu poin lagi.
Yang kami punya cuplikannya dari.
Pernyataan Megawati atau pidato.
Megawati Soekarno Putri berikut ini. Saya bilang kan tadinya tiap kali kalau nyegat saya, istilah kerennya itu doorstop, itu kan tidak lain bagaimana Ahok, Bu, gitu. Terus saya itu kan.
Sepertinya di republik ini.
Pilkada itu cuman sorangan baik.
Yang namanya DKI itu.
Makanya tadi ketemu Bu Risma.
Nek ditakoni.
Urusan ketua umum.
Nah, itu dia.
Ya, walaupun kemudian kesannya memang.
Seolah-olah pilkada itu hanya DKI saja.
Di semua media dibahas seperti itu.
Begitu ya. Tapi kalau ketika seorang ketua Megawati.
Merasa sebal terus ditanya.
Terus tentang Ahok, terus.
Sebenarnya sebel karena pertanyaannya pilkada DKI.
Atau karena sebel ini.
Karena tekanan ini masih juga tarik ulur.
Melihat perhitungan perhitungan atau pertimbangan pertimbangan.
Nggak mau diikat oleh partai atau mungkin.
Tapi secara kebutuhan.
Butuh juga dengan Ahok ini atau bagaimana?
Ini kan semuanya yang membuat.
Jadi misteri berkepanjangan kan.
Karena memang sampai saat ini PDIP belum mengajukan.
Calonnya gitu kan.
Tapi ya bagus juga, jadi ada story-nya juga gitu kan.
buat teman teman wartawan kan juga ini ada cerita cerita
Ini masalahnya misteri buat semuanya.
Ataukah justru sebenarnya mereka
Juga bingung juga mau ngajuin Ahok.
Atau tidak karena hal-hal tadi yang terjadi.
Kalau bingung sih enggak.
Juga dekat walaupun.
Ahok masih unggul ya.
Jadi memang dari berbagai survei.
Ahok unggul lah.
Jadi agak bingung juga kalau ada survei yang bilang Ahok kalah gitu.
Fluktuasinya masih di situ-situ aja gitu.
Ahok itu. Itulah yang menyebabkan.
Menurut saya sebetulnya.
Pak Ahok ini tertahan.
Tidak melejit, tidak turun juga ya. Di situ aja.
Jadi di situ tuh artinya.
Masih ada dalam lingkaran.
Jadi di situ-situ aja.
Nah, yang menariknya itu.
Kenapa Ibu Mega tadi langsung nunjuk Risma?
Jadi nggak usah takut lah ya, ini urusan ketua umum kan.
Jadi ini yang.
Yang akhirnya ini apakah.
Ibu Risma kemudian Yang diusung.
Yang akan diusung gitu.
Ataukah tiba-tiba ada calon lain juga yang diusung kan?
Seperti yang kemarin kan juga Pak Jokowi.
Kan juga kita tidak pernah.
Di luar radar gitu ya.
Kan macam-macam kemarin.
Ridwan Kamil yang sudah berbaju merah misalnya.
Nah, ini kan kode-kode juga gitu.
Jadi memang banyak hal yang terjadi.
Nah, ini secara.
Ke 21 September ke 23 ya.
Pada 23 itu masih agak jauh.
Jadi hal hal bisa terjadi juga.
Kalau kita lihat beberapa.
Apa yang ditayangkan.
Apa yang disampaikan oleh Megawati Soekarno Putri.
Kan sudah terlihat.
Tidak mungkin seperti akan partai yang lain.
Seperti mungkin Nasdem, Golkar maupun Hanura.
Yang silakan Pak Ahok, saya mendukung Anda kan.
Tidak mungkin seperti itu. Ada hal-hal tadi.
Poin-poin yang disampaikan.
Nah, saya tertarik dengan apa yang disampaikan Bung Ansi tadi bahwa.
Silakan mendukung Pak Ahok.
Nah, tapi di satu sisi ketika Pak Ahok.
Tidak segera, karena 1 juta KTP ini.
Kan dengan calon yang sudah sebelumnya.
Disampaikan Pak Heru ya.
Tapi ketika sekarang pun belum mendeklarasi.
Seolah Pak Ahok ini juga menunggu.
Nggak apa-apa deh agak syarat dikit-dikit juga nggak apa-apa.
Ini menurut pendukung.
Dari Pak Ahok sendiri seperti apa? Ya Mas Indra, secara
Kalau Pak Ahok sendiri seperti minta.
Bolehlah syarat dikit-dikit, kesannya seperti itu.
Mas Indra, secara faktual.
Ini kan komunikasi politik masih dinamis.
Berjalan terus. Tadi Mas Henry mengatakan.
Di detik-detik terakhir ya ini akan terjadi.
Tetapi kan secara faktual.
Hari ini dukungan 1 juta.
KTP sekian dan kemudian.
Ada tiga partai itu kan untuk Pak Ahok dan Pak Heru.
Katakanlah seperti itu.
Nah, jadi kalau dibilang bahwa Pak Ahok juga belum punya.
Pasangan itu juga Salah.
Faktualnya seperti itu dukungan.
Jadi Pak Heru sudah pasti.
Hari ini Oh, enggak, nggak bisa, udah. Sebentar.
Itu kan yang kemudian ketika.
Kalau kita angkat latar belakang ceritanya ini.
Latar belakang cerita.
Latar belakang ceritanya bahwa ada 1 juta KTP.
Ada dua nama, calon gubernur.
Calon wakil gubernur, terus tiga partai.
Ikut mendukung, terus mau mengusung kan.
Seperti itu. Nah, tetapi kan.
Para pendukung Pak Ahok ini kembali lagi.
Tadi menyerahkan ini sepenuhnya pada.
Pak Ahok. Nah, terserah bagaimana.
Dengan partai partai lain, terutama dengan.
PDI Perjuangan. Ini seperti apa?
Nah, jadi di situ kira-kira posisi.
Dari tiga partai pendukung ini.
Dan juga dari teman Ahok.
Nah, itu dia posisi menunggu.
Dari PDI Perjuangan nanti.
Pembicaranya seperti apa kan.
Kalau dilihat di partai sebelumnya.
Datang aja kan? Datang aja tanpa syarat.
Artinya kalau untuk PDP ada treatment khusus.
Begitu rencananya nanti. Boleh syarat dikit-dikit.
Jadi kan Mas Indra.
Jadi poinnya untuk membangun kebersamaan.
Sinergi yang sehat.
Itu tidak boleh ada diskriminasi dalam.
Bersikap. Itu yang tadi. Saya.
Membahasakan dengan politik yang tanpa syarat.
Tadi kan seperti itu. Jadi.
Partai-partai ini harus.
Berdiri secara setara.
Kalau kita mau dalam kebersamaan ya kita.
Harus bicara bersama. Nah, tiga partai.
Ini sudah menyerahkan sepenuhnya pada Pak Ahok.
Pak Ahok yang nanti akan memutuskan. Teman Ahok.
Juga seperti itu dan kita sudah menyaksikan semua.
Hal seperti ini. Nah.
Khusus PDIP. Sebentar.
Partai ini kan sudah melalui mekanisme.
Internal mereka sudah selesai.
Nah, sementara PDIP yang saya katakan tadi.
Mereka punya kedaulatan sendiri, mereka punya.
Yurisdiksi sendiri, mereka punya otonomi.
Partai sendiri, dan sampai sekarang ini.
Kan untuk konteks Jakarta, PDI.
Itu masih dalam fase.
Mereka masih mungkin mereka masih menimbang.
Menimbang, belum memutuskan.
Nah, silakan proses ini.
Dilakukan saja, berjalan begitu.
Saja. Silakan. Nah, kita.
Juga jangan kemudian.
Memaksa-maksa seolah-olah harus mendukung.
Pak Ahok kan begitu. Pak Ahok juga tidak.
Dalam misalnya siapa pun yang mau menjadi.
Lawan Pak Ahok, Pak Ahok tidak akan memilih.
Siapa yang akan menjadi penantangnya? Tapi Pak Ahok sendiri juga tidak.
Tidak menunggu PDIP maksudnya ya?
Tidak terlalu menunggu PDIP ya?
Saya kira masyarakat, Mas Indra juga.
Tahu bagaimana komunikasi politik Pak Ahok.
Dengan Ibu Mega terutama ya.
Dengan Ibu Mega terutama.
Kemarin-kemarin ketika ada juga suara-suara.
Yang agak keras kepada.
Pak Ahok, Ibu Mega mengatakan bahwa.
Perlu cooling down untuk membuat.
Politik ini menjadi lebih sejuk, katakanlah seperti itu.
Nah, ini kan sebenarnya.
Dan sebenarnya secara historis.
Secara ideologis Pak Ahok itu punya.
Kedekatan dengan partai ini kan gitu. Nah.
Kami yang sebagai pendukung ini.
Sebenarnya ya memberikan keleluasan kepada Pak Ahok.
Nah, saya ingin apa Tapi tidak ada diskriminasi ya?
Menyampaikan sedikit saja tadi ya.
Mengklarifikasi yang dikatakan oleh.
Mas Henry tadi bahwa.
Pak Foke pun juga pada saat 2012.

Nah, Pak Ahok dan Pak Ahok tinggi.
Dan belum ada jaminan. Pak Fokke tinggi.
Tapi bisa kalah. Nah, saya ingin mengatakan.
Bahwa ada satu item yang membedakan.
Pak Foke dan Pak Ahok. Kepuasan publik. Kepuasan publik.
Kepuasan publik Pak Foke itu rendah.
Pada saat itu. Dan itu kemudian.
Terus membuat menggerogoti.
Elektabilitasnya. Dan pada saat itu calonnya.
Buat Pak Foke itu bukan tahun-tahun.
Pak Joko Widodo yang memiliki kinerja.
Track record yang bagus di Solo.
Sementara Pak Ahok hari ini memiliki.
Ya tidak sama. Pak Ahok ini memiliki.
Tingkat kepuasan publik.
Yang relatif tinggi dan itu bisa.
Bisa kemudian dikonversi menjadi.
Peningkatan elektabilitas. Kira-kira seperti itu.
Baik, sebagai terakhir, sebagai penutup.
Saya ingin kembali ke soal pidato Mega lagi.
Kenapa saya ingin terus ke
Pidato dari Mega karena merupakan ketua.
PDI Perjuangan. PDI Perjuangan memiliki.
Kursi terbanyak 28 di DPRD.
DKI. Nah, artinya.
Bisa mencalonkan sendiri. Nah, ini.
Yang kemudian ditunggu-tunggu dengan adanya.
Pidato yang disampaikan oleh Megawati.
Tadi menyinggung nama Risma. Kenapa?
Nggak menyinggung nama Ganjar misalnya atau menyinggung nama yang lain.
Apakah ini bisa menjadi
Tolak ukur ataukah yang mana sebenarnya tolak ukurnya?
Akan mengusung Ahok.
Tetapi Ahok mau tidak mau harus menerima sejumlah.
Syarat tadi ataukah?
PDIP memang sudah punya.
Nama Risma yang untuk diajukan. Dari pidato.
Tadi. Sebenarnya sekarang kita
Lihat kenapa PDIP.
Melakukan atau pembukaan.
Sekolah calon pemimpinnya adalah sekarang.
Justru pada saat.
Kompetisi Pilgub di Jakarta.
Ada beberapa hal menurut saya pesannya.
Adalah ini yang pertama.
Mengutarakan bahwa PDIP.
Memiliki kader yang cukup banyak.
Kemudian yang kedua adalah.
Juga ke publik bahwa.
Ini show off dulu begitu ya?
Show off. Jadi PDIP masih menimbang-nimbang.
Nah, kemudian sempat disebutkan.
Risma. Risma mendapat.
Panggungnya di situ. Kemudian.
Hasto Wardoyo juga mendapatkan panggungnya.
Di situ. Dan beberapa.
Bahkan ada jenderal juga di sana hadir.
Untuk mengikuti acara ini.
Menurut saya masih jauh.
Kita bisa menebak apakah.
Bersama Pak Jarod atau.
Memang mengusung sendiri. Sampai saat ini.
Kan selentingannya oh di.
Internal PDIP sudah pasti Ahok Jarot.
Tapi kan belum tentu juga yang terjadi.
Masih banyak juga saat ini.
Bertebaran calon-calon yang bisa saja.
Bisa saja kemudian muncul.
Sebagai kejutan ada Riza Ramli.
Budi Waseso, ada.
Pangkal Pinang, ada macam-macam.
Yang kemarin hadir itu kita lihat. Nah ini.
Dramaturgi pilkada di Jakarta.
Memang belum akan berakhir ya. Belum selesai.
Oke, tapi yang pasti Pak Ahok akan.
Tetap tidak ada diskriminasi.
Dalam bersikap terkait dengan partai politik ya. Ahok.
Dengan PDIP. Ahok itu adalah Ahok.
Yang memang tidak bisa didikte.
Oleh siapa pun. Oke, baik. Kita lihat nanti.
Orientasinya pada kepentingan publik.
Kita lihat nanti seperti apa hasil akhirnya.
Terima kasih Bung Ansi Lema.
Terima kasih Bung Henry Satrio telah bergabung bersama kami malam ini.
Di CNN Indonesia Prime News.